Air mata Rena, ibunda Irma Lestari, terus mengalir mengenang putrinya yang meninggal dunia.
Akibat gempa magnitudo 7,8 yang mengguncang Turkiye pada Senin 6 Februari silam.
Ditemui di rumah kosnya di Jalan Sekar Jepun, Denpasar, Bali pada Minggu malam,
Sang ibu menceritakan perjalanan putrinya yang memilih bekerja di luar negeri.
Demi bisa membiayai seluruh keluarganya.
Selain untuk biaya sekolah kedua anaknya yang masih kecil.
Irma juga membiayai kuliah adiknya.
Bahkan ia juga masih mengirim uang untuk sang ibu yang bekerja sebagai penjual nasi kuning.
Rena mengaku terakhir kali berkomunikasi dengan putrinya itu.
Tepat satu hari sebelum gempa melalui sambungan telepon.
Keduanya bahkan sempat berbincang cukup lama.
Namun sejak Senin 6 Februari saat gempa melanda Turkiye,
Rena tak bisa lagi menghubungi Irma.
Hingga akhirnya pada Sabtu kemarin,
Ia mendapat kabar putrinya ditemukan dalam kondisi
Mama, tak kirimin uang nanti mama ya 3 juta, bayar utangnya mama, nggak usah hutang lagi. Mama kan sakit.
Sore anak saya telepon saya.
Terakhir.
Rumah Irma Lestari di Dusun Perampuan.
Barat Desa Perampuan, Kecamatan Labu Api.

Kakak Irma Lestari mengaku baru.
Mendapatkan kabar resmi tentang kondisi.
Besar Indonesia di Turkiye pada Sabtu.
Jenazah Irma ditemukan di reruntuhan apartemen.
Galeria di kota Diyarbakir.
Bakir pada Jumat 17 Februari 2023.
Ke Desa Perampuan untuk dimakamkan di tanah kelahirannya. Ya, sebelum.
sejak keluarga berharap jenazah irma bisa segera dipulangkan ke desa perempuan untuk dimakamkan di tanah kelahirannya
Irma Lestari meninggalkan dua orang anak yang masih kecil.
Saat ini anak-anak korban masih dititipkan di keluarganya.
Berdasarkan informasi yang diterima pihak keluarga dari Kedutaan Besar Indonesia di Turkiye.
Rencananya jenazah korban akan dipulangkan ke tanah air pada 22 Februari mendatang.
Dengan penerbangan dari Adana ke Jakarta dan selanjutnya diterbangkan ke Lombok sehari kemudian.
Tim Liputan CNN Indonesia.